Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan Kamis sore resmi menahan selebgram Medina Zein.
Usai dijemput paksa aparat Polda Metro Jaya di kediamannya di Bandung,
Selebgram tersebut digiring ke dalam ruangan untuk menjalani pemeriksaan lanjutan.
Satu jam berselang, Medinda Zein keluar dengan mengenakan baju tahanan.
Selebgram berusia 30 tahun ini akan ditahan selama 20 hari ke depan di Rutan Polda Metro Jaya.
Sambil menunggu jadwal persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Medina Zein ditahan terkait kasus dugaan pengancaman melalui media elektronik.
Terhadap seorang sosialita asal Surabaya bernama Uci Flowdea.
Selain itu, Medina Zein juga ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus dugaan pencemaran nama baik atas laporan selebgram.
Kepala Seksi Pidana Umum Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan memastikan.
Kondisi kesehatan Medina Zein cukup stabil dalam proses pelimpahan tahap 2 ini.
Saat ini jaksa penuntut umum sedang menyempurnakan berkas tuntutan.
Agar perkara ini bisa segera disidangkan.
Maksudnya cakap, cakap. Maksudnya dalam arti cakap.
Bisa ketika ditanya oleh jaksa bisa.
Ini akan kita limpahkan ke pengadilan dalam waktu 20 hari itu.
dalam waktu dua puluh hari itu saya akan melimpahkan ke pengadilan
Mengutip cnnindonesia.com, sebelumnya polisi sempat melakukan upaya mediasi.
Antara tersangka dan terlapor, namun gagal.
Akhirnya, setelah rangkaian penyidikan, polisi menetapkan Medina Zein sebagai tersangka.
Badru Zamal, Jakarta.